Sama gua. Cuma gara-gara lo ngambil Raya seperti itu. Jadi saran abang apa? Supaya saya bisa bawa lagi Raya. Lo diam aja, Lex. Biar Raya
Kamu putusin aku. Gak ada angin, gak ada badai. Kamu bilang kamu udah gak mau lagi sama aku. Katanya kamu
Cinta aku. Ah, kamu tega banget. Ian, aku pasti kangen banget sama kamu. Walaupun aku sering ngomelin kamu.
Kamu tapi kan nurut sama aku.
Aku pasti kangen deh.
Walaupun kamu jelek.
Aku pasti inget deh.
Nanti kamu jalan-jalan sama aku ke mana aja.
Terus udah gitu kita makan apa aja.
Ah, aku sayang kamu tahu.
Kayak sinetron-sinetron itu berlanjut gitu, to be continue.
Masih nangisin si cacing kremi.
Ya elah, Meli.
Apaan sih, Ma? Orang nangis sedih.
Elah, Meli.
Yang kayak begitu mah jangan ditangisin.
Kan udah dibilang.
Yang ada syukuran kita.
Pacarnya Brad Pitt tuh tangisin.
Ya kayak begituan mah.
Ya elah, kita cari lagi banyak.
Kalau emang banyak, kenapa Mama gak pernah kasih?
Itu amnesia apa lupa apa bagaimana, kan udah pernah.
Gak punya duit.
Udah kayak jangan dibahas.
Udahlah, Neng ya.
Ntar sakit, Meli.
Makanya mama lah masak.
Kalau nggak makan-makan sakit.
Ntar jadi kurus kering bagaimana begitu sakit ke dokter.
Ama juga yang susah, gimana sih ini anak?
Biarin aja, Ma.
Kalau kurus, bagus.
Meli tambah cantik.
Kalau keok juga gak apa-apa.
Udah gak usah.

Ntar kalau nggak makan pingsan, Neng.
Meli gak mau makan.
Gak mau makan.
Kenapa jadi begitu sih?
Aduh, ini gara-gara si cacing kremi.
Nih, liatin aja kalau ketemu.
Surti teh bikinin.
Susunya nanti diminum ya.
Non kan seharian gak makan.
Jadi Surti teh bikinin.
Abis belajar ya?
Teh non.
Jadi Surti teh permisi dulu ya, Non ya.
Jangan lupa ya.
Permisi Surti ya.
Apa pun yang terjadi.
Gue harus tetap fokus buat ujian nanti.
Aku udah berusaha banget.
Buat ngerelain Abah sama mama kamu.
Perasaan aku ke kamu.
Sampai saat ini masih berasa banget, Non.
Sayangnya aku ke kamu.
Cintanya aku ke kamu.
Aku gak kebayang, Mon.
Kalau suatu hari nanti.
Kita bakal tinggal serumah.
Aku.
Aku bakal selalu lihat kamu.
Karena nanti kita hidup berdampingan sebagai adik dan kakak.
Aduh, Neng Orok.
Tiap Abah lihat kamu lagi ngelamun.
Tidak salah lagi ini mah.
Kamu pasti lagi mikirin si Kemot.
Neng maafin Abah ya.
Maafin apa coba? Kan Lebaran masih lama.
Kali ini mah serius.
Udah membuat hati Neng terluka.
Dan juga.
Abah apa sih?
Abah, Neng itu gak terluka kok.
Lagian kalau misalkan Abah nikah sama mamanya Mondi.
Demi kebahagiaan mamanya.
Neng juga harus bisa dong.
Abah teh udah merasa si Kemot itu anak yang baik.
Karena dia rela berkorban, Neng.
Dengan sikapnya rela berkorban demi kebahagiaan mamahnya itu.
Abah yakin dia teh jadi.
Calon suami yang baik, Neng.
Udah tuh, Abah.
Nih sekarang mah Neng mau nitip mamanya Mondi ke Abah.
Abah bisa kan kalau.
Dan jangan sampai bikin mamanya Mondi sedih.
Nih, kalau Abah bikin mamanya Mondi sedih.
Otomatis Mondi juga bakal sedih, Bah.
Abah bakal nyakitin dua orang sekaligus loh.
Lu tuh ngumpul jangan cuma pakai buat ngobrol.
Belajar ngapa lu pada?
Abis ini ntar saya ambil deh bukunya.
gak ada yang sama satu